Dalam peperangan modern, peran drone atau pesawat tanpa awak semakin memiliki tempat penting.
Selain sebagai wahana pengintai, drone juga berfungsi sebagai sarana penghancur musuh.
Salah satunya adalah drone Rajata ini.
Drone Rajata adalah jenis drone yang melakukan serangan bunuh diri atau drone kamikaze.
Dengan kata lain, drone ini bermuatan bahan peledak dan kemudian menghancurkan musuh dengan cara menabrakan diri.
Dengan kendali GPS, drone Rajata menghantam target dengan akurasi mencapai 2 meter.
Drone Rajata ditenagai baling-baling dan baterai serta mampu menempuh jarak maksimal hingga 30 km.
Sementara berat bahan peledak yang dibawa mencapai 800 gram.
Drone Rajata ini merupakan hasil riset PT Dahana selama satu tahun terakhir.
Selain Dahana, terlibat juga sejumlah perusahaan nasional lainnya untuk pengembangan drone ini.
Dalam industri pertahanan ada yang namanya sinergi.
Kita punya partner, kita punya rekanan, kita punya kerjasama dengan pihak lain atau eksternal atau pihak istilahnya.
Swasta nasional.
Nah, di situ kita punya partner untuk kerjasama.
Kebetulan mereka mengembangkan drone-nya, kita mengembangkan bahan ledaknya.
Bareng-bareng mengembang bareng-bareng mulai dari konsep seperti apa, konsep awal dan sebagainya.
Nah, terciptalah ini sebagai prototipe awal.
PT Dahana sendiri masih akan mengembangkan drone Rajata.
Ke depannya, Rajata akan didesain memiliki mobilitas lebih tinggi serta mampu berfungsi lebih baik.
Ke depannya memang masih perlu banyak yang kita harus kerjakan.
Yang pertama itu adalah.
Ini kan masih litbang.
Sehingga ke depan kita perlu melakukan pengujian prototipe ini sampai sertifikasi.
Sehingga ini nanti suatu saat bisa diterima oleh user.
Tentunya beberapa hal yang harus kita perbaiki.
Misalkan di antaranya kepekaan atau sensitivity terhadap target.
Kemudian pengaturan kecepatan.
Seperti itu Pak yang harus kita coba nanti kita improve.
Agar akhirnya ini disertifikasi dan dapat digunakan oleh user, oleh angkatan dan atau yang lainnya.
Hasil inovasi drone Rajata ini bahkan memenangkan lomba inovasi pertahanan yang diadakan Balitbang Kemhan.
Ke depannya, hasil-hasil litbang dan inovasi pertahanan ini diharapkan bisa memperkuat persenjataan TNI.
Kita masih mengharapkan adanya pengembangan.
Ini kan masih banyak yang bisa dikembangkan.
Untuk kita bisa bersaing, ini kita memberikan tantangan juga ini kepada para peneliti-peneliti ini.
Untuk mengembangkan produknya supaya bisa memenuhi kriteria apa yang kita harapkan dari user, dari TNI.
Kan kita punya kriteria-kriteria yang harus dipenuhi.
Nah, itu kita harapkan untuk bisa dipenuhi.
Kalau itu bisa dipenuhi, tentu saja daripada kita belanja ke luar negeri, ya kita bangga buatan Indonesia.
Kita akan pergunakan produk yang buatan anak bangsa ya.
Selain drone Rajata, sejumlah alutsista hasil riset juga dipamerkan dalam ajang Pekan Litbang Pertahanan.
Di antaranya radar, roket, senapan serbu, dan lainnya.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.